Kita bergeser ke Surabaya, ratusan massa dari berbagai elemen di Surabaya Minggu pagi.
Memblokade Hotel Majapahit di Jalan Tunjungan, Surabaya, tempat dari Ahmad Dhani.
Musisi yang akan melakukan deklarasi 2019 ganti presiden di Tugu Pahlawan.
Dalam aksi blokade ini sempat diwarnai kericuhan saat satu di antara relawan Ahmad Dhani berdebat dengan massa aksi.
Kericuhan berhasil diredam ketika polisi mengamankan relawan Ahmad Dhani dari tengah-tengah massa.
Akibat aksi ini, Ahmad Dhani pun hanya bisa bertahan di lobi hotel dan mengaku untuk memilih mengalah dan mengurungkan rencana untuk deklarasi pada hari ini.
Waktunya ganti presiden, tapi pemilihan presiden. Maka daripada itu kami mengadakan orasi atau pertemuan di Jawa Timur ini. Kami kepingin Jawa Timur aman, kondusif, dan damai.
Tidak ada istilahnya kampanye provokasi yang di mana akan menimbulkan kekacauan sehingga dari Jawa Timur tidak kondusif.
Seperti itu maksud dan tujuan kami di sini.
Jadi saya berharap semua warga, khususnya masyarakat Jawa Timur, tidak mudah untuk terprovokasi adanya kampanye-kampanye yang akan dilakukan dari pihak-pihak yang lain.
Saya berharap semuanya punya pilihan sendiri, tidak usah harus ngikutin aksi daripada kampanye-kampanye yang memprovokasi daripada masyarakat semuanya. Termasuk.
Sudah terhubung dengan kami produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Rangga, selamat siang. Apa situasi dan bagaimana perkembangan terkini di sana, Rangga?
Ya, selamat siang Ferdi. Ferdi, baru saja demonstrasi atau unjuk rasa yang dilakukan oleh ratusan massa yang kontra terhadap gerakan 2019 anti presiden di depan Hotel Majapahit yang meminta Ahmad Dhani, artis yang juga caleg Partai Gerindra ini untuk datang menemui mereka, ini sudah bubar.
Nah, mereka bubar karena kemudian Ahmad Dhani menjanjikan bahwa.
Akan segera pulang ke Jakarta dan tidak ada lagi atau tidak akan mengikuti deklarasi gerakan 2019 anti presiden, gerakan 2019 ganti presiden di Surabaya pada hari ini.
Tadi memang ratusan massa datang ke hotel ini, Hotel Majapahit ini tempat Ahmad Dhani menginap.
Mereka meminta Ahmad Dhani untuk bertemu dan kemudian meminta juga Ahmad Dhani untuk segera membatalkan semua rencana deklarasi gerakan.
Ganti presiden tepat di hadapan mereka.
Tetapi karena kemudian tidak segera ditemui, mereka terus melanjutkan aksinya tepat di depan hotel ini.
Nah, manajer hotel Majapahit yang kemudian datang karena tidak ingin hotelnya kemudian penuh dengan nuansa keributan, datang dan meminta kepada para massa aksi.
Apa yang dibutuhkan atau apa yang diminta oleh masa aksi tersebut untuk disampaikan kepada Ahmad Dhani.
Kemudian setelah masa aksi menyampaikan apa yang mereka kehendaki tersebut.
Manajer hotel kembali ke dalam hotel dan menemui Ahmad Dhani di kamarnya dan kemudian keluar lagi sambil membacakan pernyataan dari Ahmad Dhani.
Intinya adalah bahwa Ahmad Dhani kemudian berjanji begitu bahwa siang ini juga dia akan pulang kembali ke Jakarta lewat Bandara Juanda.
Dan tidak akan ada lagi gerakan-gerakan 2019 ganti presiden baik hari ini maupun hari.
Seterusnya. Tadi kemudian Ahmad Dhani bersama rombongan sudah pulang dengan mobilnya dikawal oleh beberapa orang anggota polisi.
Serta dikawal juga oleh beberapa orang massa, perwakilan massa dari gerakan yang kontra terhadap kelompok massa 2019 ganti presiden.
Untuk bisa memastikan bahwa Ahmad Dhani benar menuju ke Juanda dan segera pulang pada hari ini ke Jakarta.
Apa yang terjadi tadi di Hotel Majapahit tepat di belakang saya ini adalah rentetan dari eskalasi yang memanas saat dua massa bertemu di Surabaya sejak pagi tadi.
Jadi ada rencana gerakan untuk mendeklarasikan gerakan 2019 ganti presiden di Surabaya yang kemudian ditolak oleh massa atau elemen-elemen masyarakat lain.
Yang ada di Surabaya untuk menolak gerakan tersebut.
Pertama, gerakan.
Ganti presiden ini awalnya akan dilakukan di sekitar Tugu Pahlawan.
Tetapi kemudian polisi karena memang tidak memberikan izin dan tidak memberikan apa pun, membiarkan adanya acara tersebut.
Kemudian membubarkan kelompok-kelompok ganti presiden dan memisahkan mereka menjadi beberapa bagian lain yang lebih kecil.
Nah, massa dari gerakan 2019 ganti presiden kemudian menuju ke depan sebuah masjid yang tidak
Jauh dari Tugu Pahlawan, mungkin sekitar 500-an meter.
Mereka kemudian dalam jumlah kelompok yang lebih kecil-kecil berjalan ke sana dan mengumpulkan diri di sana.
Demonstrasi atau gerakan tersebut titik kumpulnya kemudian berpindah ke depan masjid tersebut.
Nah, tidak beberapa lama gerakan yang kontra terhadapnya kemudian datang dan saling berhadapan-hadapan.
Sempat terjadi beberapa hal yang keributan di sana.
Saling dorong, kemudian ada lempar-lemparan air mineral dari kedua.
Kelompok, sehingga polisi kemudian terpaksa memisahkan mereka dan membelah mereka menjadi dua kelompok.
Ini terus dilakukan hingga beberapa jam kemudian sampai akhirnya masa keduanya berinisiatif untuk membubarkan diri.
Nah, dari kelompok 2019 ganti presiden sendiri menyatakan bahwa mereka sangat menyesalkan.
Apa semua hal yang terjadi pada aktivitas mereka hari ini.
Dari mulai penolakan terhadap Ahmad Dhani.
Caleg Partai Gerindra yang juga inisiator dari deklarasi ganti presiden 2019 di kota Surabaya.
Sampai kemudian pembubaran yang dilakukan oleh polisi.
Serta mereka menganggap datangnya massa yang kontra terhadap mereka adalah bagian dari tindakan yang ademokratis atau tidak demokratis.
Karena apa yang mereka sampaikan, apa yang mereka inginkan, termasuk juga gerakan mereka 2019 ganti presiden.
Menurut mereka adalah bagian dari sebuah kehidupan demokrasi.
Bagian dari kebebasan berpendapat yang seharusnya dihargai, yang seharusnya dilindungi.
Mereka berpendapat kalau misalnya gerakan seperti mereka dilarang,
Mengapa gerakan serupa yang berbeda dengan mereka, misalnya seperti tetap presiden, gerakan yang lainnya itu dibiarkan.
Kelompok ganti presiden 2019 ganti presiden menganggap ini adalah sebuah ketidakadilan.
Tetapi bagi kelompok yang anti atau yang kontra terhadap gerakan 2019 ganti
Presiden ini menganggap justru apa yang disampaikan oleh kelompok ganti presiden adalah sebuah provokasi.
Provokasi terhadap kehidupan masyarakat di kota Surabaya yang sudah kondusif, sudah aman, dan lain sebagainya.
Apalagi mereka beranggapan bahwa aksi mereka juga tidak mendapatkan izin, tidak mendapatkan dukungan dari polisi.
Nah, tadi saya juga sempat mewawancarai dari kepada Kapolres Surabaya, Kombes Rudi Setiawan.
Memang tidak pernah ada izin, tidak pernah polisi tidak memberikan restu terhadap aksi-aksi yang dilakukan.
Ataupun deklarasi yang dilakukan oleh kelompok 2019 ganti presiden.
Tetapi dia mengaku bersyukur bahwa kelompok yang saling berhadapan-hadapan ini kemudian bisa saling menahan diri.
Meskipun ada beberapa kali keributan di tempat-tempat yang tidak jauh dari lokasi tersebut.
Tetapi semuanya secara umum bisa berlangsung baik.
Dan saat ini baik di tempat di Tugu Pahlawan.
Di sekitar Masjid Kemayoran, tempat tadi masa melakukan demonstrasi.
Termasuk juga di sini di sekitar Hotel Majapahit.
Semuanya sudah clear, sudah bersih, sudah bisa berlangsung kondusif kembali.
Baik, terima kasih Rangga Umara dari Surabaya, Jawa Timur.